Coba aku lihat. Halo, good morning pemirsa. Weekend kali ini nih saya masih bareng lagi sama anak-anak. Kita
Semua mau main di tempat playground yang kasih experience berbeda. Lagi liburan kayak gini, kita
Kasih tahu nih, ada apa aja sih di alam ini, terus bagaimana melestarikannya. Salah satunya dengan
Ini nih, kita mau nanam, ini jadi memanfaatkan daur ulang kertas yang sudah dikasih bibit. Ditanam deh.
Kegiatan hari ini kami mulai di Eureka Kids Garden, playground di daerah Kedoya, Jakarta.
Barat yang berkonsep main sambil belajar tentang beragam hasil tani dan ternak lewat.
Alat peraga. Di lantai atas, kami diajak menjajal jadi peternak sapi perah. Tetapi sapinya bohongan ya.
Anak-anak diberi edukasi, sapi jangan sampai mengalami stres, makan rumput secara teratur, dan
Harus dimandikan supaya sehat dan susu yang dihasilkan berkualitas. Nah, susu sapi juga bisa diolah.
Jadi butter alias mentega.
Susu diputar-putar dengan alat sampai menghasilkan bakal mentega.
Setelah disaring, mentega ini kita cetak deh.
Supaya bisa dijual dalam kemasan.
Ini bukan mentega sungguhan ya.
Melainkan semacam lilin dengan tekstur dan bentuk yang menyerupai.
Bukan hanya susu dan butter.
Di ruang peraga lain, anak-anak diajak mencari tahu hasil tani dan ternak lainnya.
Seperti madu yang dikenalkan lewat slime yang dibuat mirip madu murni siap kemas.
Juga pembuatan teh celup.
Mulai memetik daun di deretan pohon teh mainan.
Menggiling teh kering.
Hingga bisa dimasukkan ke dalam kantong dan dinikmati.
Bukan cuma dari daun.
Kini, teh juga bisa dibuat dari bunga.
Salah satunya telang.
Pengetahuan baru nih untuk anak.
Bunga telang yang diekstrak itu berwarna biru.
Dan bisa berubah menjadi ungu saat bereaksi dengan dicampurkan air lemon.
Terus juga bukan seperti playground kita kayak di mall kan.
Kalau di mall kan kita cuma ada kayak perosotan.
Lebih ke permainan.
Kalau di sini tuh konsepnya.

Anak-anak tuh kayak diedukasi.
Jadi dia bisa jadi belajar jadi bertani.
Terus ada membuat madu.
Puas belajar, ada juga area bermain.
Putar-putar jalur di kebun mini dengan traktor aki.
Pretending play alias pura-pura menjadi penjual dan pembeli di area minimarket.
Atau berseluncur di kolam penuh bola berwarna-warni.
Seru ya, tenaga mereka nggak ada habisnya.
Kita foto-foto dulu yuk.
Sekarang kami ketemu dengan JJ di Cocomelon Cafe.
Hotel Fairmont Jakarta.
Kisah JJ dan keluarga hadir dalam serial asal Amerika Serikat.
Tak cuma mau makan, kami pilih membuat pizza dengan chef.
Kita hanya tinggal beri dua matang ini.
Jamur, buah zaitun.
Dan taburan keju mozzarella.
Setelah itu, dipanggang kembali.
Sampai 10 menit.
Bentuk pemanggangnya semi tradisional ya.
Pizza terpanggang sempurna.
membuat adonannya sedikit kriun
dan membuatnya lebih enak
Kriuk di pinggir.
Tetapi empuk di bagian tengah.
Anak-anak jadi makin lahap tuh.
Karena ini pizza buatan sendiri.
Di kafe ini, pengunjung juga bisa memesan menu ala carte lain.
Dengan harga mulai Rp50.000.
Untuk makan dan minum.
Untuk menu utama,
Kami memesan bingo hotdog.
Dengan isian daging yang dihidangkan.
Bentuknya lucu ya.
Seperti Bingo, anjing peliharaan JJ.
Dengan bun atau roti spesial bercap Cocomelon.
Dan vanila ini nih yang paling menarik.
Dan kue melimpah.
Tetapi pas sekali.
Susunya tidak terlalu manis.
Sebagai penutup, ada bingo alfabet.
Manis dari banana stroberi.
Nggak pakai sendok.
Kebetulan Cocomelon kan ya udah di.
Disukai anak-anak ya, Mbak, ya.
Jadi pas tahu ada tempat staycation.
Ada tempat bermain, ada aktivitas seru di dalamnya.
Jadi anak-anak suruh ke sini aja.
Kafe buka setiap hari.
Dari pukul 12 siang sampai 9 malam.
Kalau mau ke sini, lebih baik reservasi dulu ya.
Apalagi pada masa libur seperti sekarang.
Tema ini hanya akan ada.

empat belas januari dua ribu dua puluh tiga
Yeay, jadi bukan cuma kafenya aja nih.
Di kamar nuansanya.
di kamar nuansanya coco melon
Kenapa capek jatuh?
Libur sekolah sedikit lagi usai.
Staycation di kamar unik dengan
Beragam pilihan luas kamar.
Bisa menambah memori yang menyenangkan.
Tarif kamar termasuk.
Kit untuk mewarnai.
Hidangan selamat datang berupa coklat.
Menghias kue kering.
Ya udah deh, saya mau lanjutin ini.
Ya kan? Kayaknya pas sekali.
Untuk Anda memilih kira-kira.
Mau menghabiskan waktu bersama dengan anak ke mana?
Staycation kah seperti ini.
Atau mengisi liburan.
Yang sebentar lagi mau usai kegiatan-kegiatan.
Lebih positif lagi.
Kita dadah dulu ya. Dadah, dadah.
Sampai ketemu lagi di Bikin Getaway berikutnya. Dah!